Di tengah pandemi corona saat ini,
Tak hanya orang dewasa yang terdampak.
Tapi juga anak-anak.
Seperti orang dewasa, mereka juga harus tinggal di rumah.
Tempat wisata dan taman bermain ditutup.
Untuk mengurangi beban psikologi mereka,
Komunitas relawan bersatu untuk anak bangsa.
Membagikan 100 paket mainan.
Untuk anak-anak dari keluarga menengah ke bawah.
Di Kelurahan Serengan, Solo, Jawa Tengah.
Paket mainan tersebut berisi beberapa permainan.
Seperti monopoli, ular tangga,
Bola bekel, ludo, dan puzzle bongkar pasang.
Yang lebih parah lagi karena kondisi ekonomi ini.
Orang-orang tua sering bertengkar.
Jadi anak-anak itu disuguhkan oleh pertengkaran orang tua.
Dan mereka semakin terpuruk mentalnya.
Maka kita mengadakan gerakan untuk membagikan mainan anak-anak.
Supaya mental mereka kembali bangkit dan lebih ceria.
Agar tak menimbulkan kerumunan.
Para relawan, serta pihak Kelurahan Serengan.
Membagikan mainan dengan cara mendatangi rumah-rumah warga.
Dan tetap menjaga jarak.
Rencananya, mainan ini akan dibagikan ke seluruh anak-anak.
Di Solo, Jawa Tengah dengan target 50.000 paket mainan.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.